Sehari-hari bekerja sebagai pedagang ikan di pinggir jalan di komplek pasar.
Ia menjajakan dagangannya dengan lesehan dan tidak banyak ikan yang dijual.
Hasil berdagang yang dilakukan mulai subuh hingga menjelang zuhur itu.
Ia kumpulkan hingga berjumlah cukup banyak.
Dengan tabungannya tersebut, Rakudin berniat menunaikan ibadah haji.
Sekitar 2015 saat berusia 66 tahun,
Ia mendatangi kantor Kemenag Brebes untuk melakukan pendaftaran haji reguler.
Karena daftar tunggu haji reguler ketika itu mencapai 16 tahun.
Rakudin pun urung mendaftar.
Namun, pria 71 tahun ini tak patah arang demi bisa menunaikan rukun Islam kelima.
Ia ingin sebelum ajal menjemput bisa berhaji.
Lantas Rakudin mencari Biro Travel Haji Plus.
Untuk mendapat informasi tentang biaya.
Dan daftar tunggu.
Ia menyadari ongkos haji plus bisa mencapai 5 kali lipat haji reguler.
Namun pedagang kecil ini menyanggupinya.
Daftar haji sudah? Iya, sudah. Pakai haji apa? Haji Plus. Haji Plus. Bayar berapa? Harganya 200. 200 juta. Iya. Seluruhnya berapa? Nun. Sak kabeh.
Senang Pak, mau Wadi senang pasti.
Ini orang Kalikamal.
orang kamu pak
Rutin ya.
Memang benar pedagang.
setiap hari kayak gini pak
Ya tiap hari.
Berarti Pak Marzuki sering ke sini apa gimana?
Jadi memang dia mau naik haji, Pak, menurut saya, Pak Haji.
Anu, penjualannya dengan ikan.
Rakudin direncanakan berangkat pada 2020.
Tetapi batal karena terjadi pandemi COVID-19.
Baru tahun ini ia akhirnya bisa diberangkatkan.
Kerjanya penjual ikan di pasar.
Lemperakan Pasar Induk Brebes.
Tiap pagi berangkat subuh, pulang jam 12.
Itu mendaftar di ONH Plus ya?
Dia daftar Di ONH Plus. Lewat mana?
PT Ananda Nurul Haromain di Jakarta.
Kantor pusatnya di.
itu tahun dua ribu lima belas
2015, di mana haji reguler pada itu masa tunggunya 16 tahun.
Dia memperkirakan usianya tidak nyampe.
Menurut hitungan dia.
Ya, barangkali saya tidak nyampe.
Haji khusus dia mestinya masa tunggu 5 tahun.
Dia daftar 2015.
Rakudin akan berangkat.
Ke Tanah Suci pada 20 Juni.
Mendatang dari Jakarta.
Ia akan berada di Arab Saudi selama 29 hari.
Brebes, Jawa Tengah.